Dia mau menyerang penduduk desa ini. Di sana.
Sini, Paman. Iya, Raden. Sepertinya ini tidak beres. Ayo, Paman. Ayo, Guru. Kau tidak akan bisa ke mana-mana. Kau harus mati. Jangan! Jangan bunuh anakku. Aku mohon. Aku mohon.
Kamu tidak apa-apa?
Aku tiup ya.
Biar gak terasa sakit ya.
Terima kasih.
Nyai.
terima kasih nyai
Coba aku punya ibu kayak Nyai.
Selasi bahagia sekali.
Kamu boleh panggil aku ibu.
Terima kasih, Ibu.
Ada yang cantik di sini.
Ulah buru-buru atuh, Neng Geulis.
Kalian mau ke mana?
Temanin Akang sebentar.
Jangan ganggu kami.
Jangan bikin mereka marah udah.
Silat.
Bisa melawan.
Mereka.
Neng temanin kita kita aja di sini, Neng.
Jangan kurang ajar kalian.
Nyai berani sama kita.
Hahaha.
Kami bisa dengan mudah menangkap.
Kami ingin bermain-main dulu.
Dia bukan orang sembarangan.
Bapak nggak apa-apa.
Iya Selasi, alhamdulillah ibu gak apa-apa.
Ayo kita pergi dari sini.
Matahari sebentar lagi terbenam.
Kenapa orang itu belum juga tiba?
Orang yang kau bela tidak akan datang.
Dia adalah seorang pembunuh dan penipu.
Kau sudah tertipu oleh wajah polosnya.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi dengan orang itu?
Aku percaya dia tidak akan berbohong.
Tetapi kenapa dia belum juga tiba?
Kalau sampai matahari terbenam dia belum datang juga.
Kau harus menggantikannya.
Kau harus menyerahkan dirimu tanpa perlawanan.
Tidak, Bu, aku tidak sengaja membunuhnya, Bu.
Sekarang Ibu izinkan aku, Bu.
Untuk kembali ke rumah tabib itu, Bu.
Aku harus mempertanggungjawabkan kesalahanku, Bu.
Kamu tidak boleh pergi sendiri.
Biarkan ibu yang mempertanggungjawabkannya.
Tidak bisa, Bu.
Aku.
Harus menjalankan hukuman itu, Bu.
Ibu harus tetap hidup, Bu.
Ibu harus tetap hidup, Bu.
Kau adalah orang yang bernama.

Bu! Bu! Ibu!
Sepertinya kita istirahat dulu di kampung ini. Sekalian kita menunggu sholat maghrib.
Paman. Betul atuh, Raden. Sekalian paman teh udah lapar nih, pengen makan. Makan anu diurus.
Ayo kita bantu Barna. Sana. Astagfirullahaladzim, ada apa ini? Sampurasun. Rampes. Paman, ada apa ini, Paman? Ada.
Orang jahat Kisanak, dia mau menyerang penduduk desa ini. Di sana tempatnya. Astagfirullahaladzim.
Paman, ya Raden. Sepertinya tidak beres. Ayo, Paman.
Ayo, Guru. Kau tidak akan bisa ke mana-mana. Kau harus mati. Jangan! Jangan bunuh anakku. Aku mohon. Aku mohon jangan bunuh anakku.
Kau pikir
Aku
Siapa bu pemuda itu, Bu?
Siapa pemuda itu, Bu?
Hentikan perbuatanmu, Mahesa.
Beraninya kau muncul di hadapanku.
Aku tidak boleh mencelakai penduduk.
Sebaiknya aku menggunakan jurus Suket Kalanjana.